Inilah video rekaman CCTV yang menjadi viral di media sosial.
Saat seorang pria yang diduga warga negara asing.
Memperdaya kasir minimarket di Banyuwangi, Jawa Timur.
Berdasarkan pengakuan kasir,
Pria berbaju hitam ini awalnya melakukan transaksi pembayaran seperti biasa.
Setelah melakukan pembayaran,
Pelaku meminta kasir mengeluarkan uang pecahan 100 ribuan keluaran lama.
Untuk ditukarkan dengan uang Rp50.000 miliknya.
Dengan alasan akan dikoleksi.
Saat memegang uang 100 ribuan dari kasir,
Pelaku terlihat menyelipkan uang tersebut.
Ke bawah dompetnya.
Korban baru sadar uang yang ada di laci kasirnya berkurang.
Saat pelaku pergi dari minimarket.
Korban menjelaskan pelaku tak beraksi seorang diri.
Seorang kasir lain mengaku pelaku yang lain berusaha mengalihkan perhatian.
Dengan cara meminta tolong dicarikan busana muslim di minimarket.
Temannya yang satu itu disuruh ke belakang.
Katanya tanya-tanya baju koko, sarung, tas gitu.
Dialihkan gitu, tanya-tanya harga.
Pura-puranya tuker uang.
100 ribuan itu tadi.
Masih nggak curiga sih.
Biasanya ya orang datang gitu salam.
Pakai bahasa Arab ya.
Kasus ini masih dalam proses penyelidikan pihak kepolisian.